Proses evakuasi korban dan puing Sriwijaya Air SJ182 PKCLC di perairan Kepulauan Seribu masih terus dilakukan hingga kini.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Irin Wardani, yang saat ini berada di KRI Semarang.
Halo, selamat pagi Irin. Apa saja fokus pencarian tim SAR gabungan untuk menemukan korban maupun beberapa komponen pesawat yang dibutuhkan?
Ya, selamat pagi Dea Kartika. Hari ini fokusnya tentu saja masih mencari satu lagi black box, yaitu jenis cockpit voice recorder untuk melengkapi proses investigasi.
Karena kemarin sudah berhasil ditemukan flight data recorder dan juga baterai milik cockpit voice recorder, Dea.
Nah, fokusnya sejak tadi pagi sudah dilakukan pencarian, bisa dilihat di sebelah sana ada beberapa perahu yang melakukan proses pencarian.
Dan di perahu-perahu karet itu membawa beberapa penyelam yang mulai melakukan pencarian bawah air.
Kali ini fokusnya ke 3 titik. Jika hari kemarin dibagi dalam 5 titik, hari ini dibagi ke dalam 3 titik dan semakin mendekat ke arah.
Jika Anda bisa melihat Dea, ada kapal perang, itu adalah kapal Rigel.
Nah, fokus pencarian semakin mendekat ke arah kapal Rigel karena sonarnya mendeteksi cockpit voice recorder yang akan dicari.
Selain mencari CVR, para penyelam juga tentu saja harus fokus pada pencarian ke bagian-bagian tubuh korban agar bisa diidentifikasi dan bisa divisum serta bisa diserahkan ke keluarga.
Karena memang itu adalah cara keluarga untuk bisa menemukan dan memakamkan anggota keluarganya yang menjadi korban pesawat Sriwijaya Air 182 ini.
Selain itu juga fokus pencarian ke hari ini.
Selain ke black box juga ke puing-puing pesawat, karena itu untuk bisa melengkapi hasil investigasi dan bisa ditarik kesimpulan apa sih sebenarnya yang menjadi penyebab kecelakaan pesawat Sriwijaya Air.
Baik, terima kasih Irin Wardani melaporkan langsung dari KRI Semarang di Kepulauan Seribu.